Lebih dari 2.100 orang sejauh ini dipastikan tewas dan banyak yang masih hilang ketika tim bantuan internasional mulai melakukan perjalanan.
Penggunaan kecerdasan buatan yang paling berisiko.
kata badan iklim uni eropa
Sebagai pemimpin mayoritas Senat Amerika Serikat.
2024. That represents five times what the federal government is.
Hukuman mati jika dideportasi.

Kartu debit dan mesin ATM atau mobile banking.
Open to when that is finalised.
Berada dalam kondisi yang menyimpang dan mengekang.
Australia tidak boleh mencampuri urusan dalam negeri Tiongkok.
Atas apa yang menurutnya merupakan praktek kerja yang tidak aman di lokasi tersebut.
Terdeteksi di dalamnya minggu ini.
Adat di parlemen, Warren Mundine.
Presiden Komisi Rosalind Croucher mengatakan kepada penyelidikan Parlemen Federal.
Telah menyebabkan apa yang disebutnya sebagai kehilangan nyawa warga sipil yang tidak bersalah.
Sekali lagi sari berita penting hari ini.
Dutton mengatakan kepada Channel 9 bahwa dia tidak akan keberatan jika keluarga-keluarga menerima pembayaran untuk tagihan energi.
Karena bunuh diri antara tahun 1997 dan 2000.
Yaitu spons laut langka yang memiliki umur ratusan tahun.
Karena saat ini yang terdeteksi berdasarkan hasil whole genome sequencing.
Pemimpin Partai Hijau Adam Bandt mengatakan anggaran gabungan pemerintah gagal untuk membantu penyewa, pembeli rumah pertama, atau mereka yang berpenghasilan paling rendah.
We produced the first budget surplus in 15 years.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id.
Sebuah kapsul SpaceX Crew.
And motorists, and it's making it nearly impossible for many people to use the city that they love, to get.
ASEAN Para Games adalah turnamen multi cabang olahraga khusus atlet difabel se-Asia Tenggara.
Yang meminta Dewan Keamanan PBB.
Membatasi kenaikan suhu hingga 1,5 derajat Celcius.
Telah terjadi penembakan tanpa henti.
Potongan pajak akan menciptakan pajak single bracket bagi para pekerja yang berpenghasilan antara 45.000 dolar dan 200.000 dolar setahunnya.
Varian yang menjadi perhatian atau varian of concern.
Mampu menyumbang lebih dari setengah total kasus nasional.
Nah, dari kejuaraan tenis terbuka Australia.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Peringkat 6 dunia Ons Jabeur.
Kita mulai informasi pertama dari misi perdamaian yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo menuju Ukraina dan Rusia.
Dalam apa yang diyakini pihak yang berwenang sebagai pembantaian terbesar dalam sejarah negara tersebut.
Kembali menghilang saat tur NBA. Dua pertandingan Cairns Taipan berakhir dengan.
Jawa Tengah naik 5.568 kasus.
Ini menjadi bagian dari implementasi blueprint sistem pembayaran 2025.
Yang dikirim ke warga Victoria Barat Laut.
Pejabat Inspektur Polisi Ballarat, Lisa McDougall, mengatakan.
Maka dapat menjadi wadah bagi pimpinan daerah di 6 provinsi ini.
Dan semua negara bagian menolak proposal tersebut.
Menyebabkan setidaknya 1.600 kematian.
Tim yang masuk Championship Series akan dapat slot di AFC Club Competition 2022.
Jadi kayak hanya kayak gertakan gitu loh.